Banyaknya pohon tumbang di Kota Bandung, Jawa Barat beberapa waktu belakangan membuat masyarakat resah, Lady.
Ya, untuk itu pemerintah Kota Bandung juga berencana melakukan pendataan dengan memberlakukan NKTP.
Memberlakukan KTP pohon.
Rimbun dan sejuk. Kota Bandung memang terkenal dengan pohon-pohon besarnya yang berjajar.
Namun belakangan, pohon-pohon besar di sepanjang Jalan Bandung berubah jadi bencana.
Masyarakat merasa resah dengan banyaknya kejadian pohon tumbang.
Tapi kalau mungkin kalau misalnya anginnya besar, mungkin itu yang buat kita agak takut gitu.
Sampai badai juga kan ada pohon-pohon yang tumbang gitu.
Jadi kampus juga acak-acakan gitu dari kebersihannya juga.
Ya emang takut sih kalau ada cuaca seperti itu.
Pohon-pohon di Kota Bandung sendiri memang banyak yang sudah tua dan rapuh.
Pohon-pohon tua di Kota Bandung seperti di samping saya ini memang memiliki fisik yang sudah rusak.
Seperti bisa dilihat sini bagaimana kulit pohon sudah mulai retak-retak.
Juga di bawah sini mulai bolong-bolong.
Dalam kondisi cuaca yang buruk seperti hujan deras maupun keadaan berangin,
Kondisi pohon seperti ini bisa sangat membahayakan para pengguna jalan.
Dinas Pemakaman dan Pertamanan.
Diskantam Kota Bandung akhirnya berencana membuat KTP untuk pohon.
KTP pohon ini nantinya akan berbentuk digital.
Kini, proses pengembangannya masih menunggu proses lelang.
Setiap identitas pohon akan didata sehingga informasinya bisa diketahui masyarakat.
KTP pohon nanti akan berisikan nama daerah maupun Latin.
Jenis, usia, tinggi, diameter, dan kondisi pohon.
Justru kita mendata itu yang pinggir jalan.
Namanya yang di JHJ, Jalur Hijau Jalan.
Itu yang kita sedang upayakan.
Tapi mohon maaf mungkin kita sekarang baru beberapa ruas jalan dulu.
Nanti ke depan terus kita lakukan dengan aplikasinya kita lakukan.
Dengan aplikasi itu, nantinya pemerintah kota maupun masyarakat.
Bisa memberikan informasi mengenai pohon di lingkungannya.
Informasi tersebut akan digunakan Diskantam untuk melakukan pemeliharaan.
Ada lebih dari 2.400.000 batang pohon di Bandung.
Sekitar 400 di antaranya merupakan pohon kategori tua berusia lebih dari 80 tahun.
Riana Hadiat, Bandung.